Kita beralih ke informasi lain, ini seputar Hari Tembakau Sedunia.
Tanpa Tembakau Sedunia hari ini. Rokok adalah salah satu ancaman terbesar terhadap kesehatan manusia.
Ancaman tidak hanya berasal dari asap rokok yang diisap para perokok.
Tapi juga setelah perokok tersebut padam, sampah sisa rokok yang biasa disebut puntung rokok.
Menjadi ancaman bagi lingkungan dan kesehatan orang-orang di sekitarnya.
Apalagi hampir semua puntung rokok dibuang sembarangan oleh para perokok.
Badan Kesehatan Dunia mencatat dalam satu tahun 3,8 triliun puntung rokok dibuang sembarangan di seluruh dunia.
Sebagian besar orang masih menganggap sepele jenis sampah yang satu ini.
Mungkin karena dia kecil atau mungil, maka orang merasa bisa membuangnya di mana saja.
Padahal dalam sampah mungil ini atau sampah mungil ini masuk ke dalam kategori sampah yang berisiko tinggi.
Karena di dalamnya mengandung lebih dari 4.000 bahan kimia berbahaya seperti nikotin.
Tidak hanya itu, sampah mungil ini juga mengandung logam berat seperti kadmium, timbal, bahkan arsenik.
Nah, lebih beresiko lagi, sampah puntung rokok ini bisa kita temui di mana saja di sekitar kita.
Ini saya saat ini sedang ada di daerah perkantoran di wilayah Jakarta.
Kita mau tahu di mana saja orang biasa membuang puntung rokok.
Tidak sulit menemukan sampah puntung rokok di pusat kota seperti Jakarta.
Trotoar yang terletak di antara gedung pencakar langit kota metropolitan seolah menjadi tempat pembuangan puntung rokok yang terbuka untuk umum.
Badan Kesehatan Dunia (WHO) merilis konsumsi rokok dunia pada 2014 mencapai 5,8 triliun batang setahun.
Miliar batang di antaranya dikonsumsi oleh perokok Indonesia.
Dari jumlah konsumsi rokok ini, 2/3 puntung rokok dibuang sembarangan.
Artinya, 3,8 triliun puntung rokok di dunia atau 160 miliar puntung rokok di Indonesia dibuang sembarangan setiap tahun.
Di India dan beberapa negara Eropa, puntung rokok bisa kembali dimanfaatkan menjadi bahan baku penguat aspal untuk jalan raya.
Batu bata untuk dinding rumah, bahkan furnitur seperti bangku taman.
Saya sempat menduga para perokok membuang puntung sembarangan karena letak tempat sampah yang jauh atau aksesnya sulit.
Namun dugaan itu hilang saat melihat sampah puntung rokok berserakan justru di sekitar tempat sampah, bukan di dalam tempat sampah.
Nah, salah satu tempat yang memang seolah-olah menjadi favorit orang atau perokok membuang puntungnya itu adalah pedestrian atau trotoar.
Jadi kalau Anda bisa lihat di kanan kiri saya ini di bawah ini tidak sulit mencari puntung rokok.
Yang lebih lucunya lagi, ini ada tempat sampah.
Sebesar ini dan sebanyak ini dengan kategori masing-masing.
Tapi orang lebih suka membuang puntung rokok di luar tempat sampah.
Kita lihat di sini, banyak sekali puntung rokok-puntung rokok yang bertebaran di luar tempat sampah, bukan di dalam tempat sampah.
Ada yang bilang memang alasannya kenapa orang itu membuang di luar tempat sampah.
Karena mereka mematikan rokoknya terlebih dahulu, menginjaknya, lalu meninggalkannya.
Penasaran dengan jumlah puntung rokok di trotoar ini, saya akan mencoba mengumpulkannya ke dalam botol plastik bekas.
Yang juga saya temukan di trotoar ini.
Sampah puntung ini tersebar merata di setiap sudut dan badan trotoar.
Tidak hanya trotoar, jalur hijau dan pot tanaman juga menjadi lokasi yang tidak luput dari puntung rokok.
Salah satu perokok yang melintas di jalan ini bernama Aidil.
Dalam satu hari, Adil bisa menghabiskan 4-7 batang rokok.
Kebiasaannya merokok di luar rumah membuatnya lebih memilih membuang puntung rokoknya di sembarang tempat.
Ini di tempat pot ini.
Karena tempat sampahnya.
Tempat sampahnya nggak ada di sini, jauh bang.
Ya kadang-kadang dimatiin dulu, takut kebakaran nanti.
Tidak sulit memenuhi botol plastik yang saya bawa ini dengan puntung.
Hampir setiap setengah meter, saya menemukan beberapa puntung rokok.
Sebagian di antaranya bahkan masih menyala.
Saya hanya memungut puntung yang tampak di atas trotoar.
Tidak mencari yang terselip.
Atau tersembunyi di celah trotoar.
Tapi dengan begini saja, botol ini sudah hampir penuh.
Baru berjalan sekitar 20 sampai sekitar 25 meter saja, saya sudah mendapatkan puntung rokok hampir satu botol plastik penuh.
Bisa dibayangkan berapa jumlah puntung rokok yang dibuang sembarangan oleh para perokok di seluruh Jakarta, di seluruh Indonesia, bahkan di seluruh dunia?